Buru-buru. Tapi ada yang aku pengen tanya.
Sama kamu. Soal apa? Jadi.
Kamu udah kenal sama Andin?
Apa mama kamu akrab sama Andin? Iya.
Dengannya. Hai, anak cantik.

Apa kurangnya aku, sayang? Kurangnya aku tuh apa? Aku
Kamu. Aku udah buktiin semuanya ke kamu.
Kalau Elsa pergi.
Dia pasti nyari Andin.
Dan jam segini.
Andin ada di restoran.
Masih inget tante nggak?
Tada!
Kamu mau ini nggak?
Tapi kalau kamu mau permen ini.
Aku gak mau.
aku nggak mau tante
Oh.
Rena kan deket sama Nino.

Rena masih inget nggak sama Om Nino?
Yang sering ngasih hadiah buat.
yang sering ngasih hadiah buat rena
Bener, Om baik.
Kamu mau gak ketemu sama Om Baik?
Kita jalan-jalan ke tempatnya Om Baik.
Mau? Mau.
Permennya juga mau.
Mau.
Sekarang ikut Tante ya, kita ketemu sama Om Baik.
Lain kali lebih teliti ya kamu ya.
Sebelum turun periksa semua barang-barang Rena.
Ada yang ketinggalan atau enggak?
Kalau kayak gini kan saya yang repot, balik lagi ke sini.
ya udah saya udah masuk
Kasian sendiri tuh.
Ketinggalan sih.
Mau? Yeay.
Ada yang ngeliat gue.
Rena, botol minumnya.
Jangan ngumpet dong.
Aduh, aduh, aduh.
Ke mana ini anak?
Mati gue diomelin sama Pak Bos.
Jadi gitu ya, Pak.
Atau mendingan kita cari supplier sayuran yang baru aja.
Supaya stok sayuran kita juga banyak.
Ya udah, makasih ya.
Kita umpet ya, Mancus ya. Tidak.
Lihat.
Anaknya Bu Andin.
Rena si kecil.
Kenapa Rena? Kenapa?
Tadi dia di situ sama gua.
Lu gimana sih lu ninggalin sendirian?
Kok cuma tinggalin sebentar doang?
Gak lama kok ngambil botol minumnya.
Botol minumnya tadi.
Dianterin sama Pak Bos.
Sekarang gak ada, gue balik lagi ke sini.
Mungkin dia di luar.
yuk kita cari
Rena, kamu di mana, Nak?
Perempuan umurnya 4 tahun.
Tadi pergi dibawa sama perempuan naik mobil putih.
Dibawa sama perempuan naik mobil putih.
Ini gue yang salah, Din.
Lu tunggu di sini.
Rena! Rena! Ren, ini Incus, Ren! Rena!
Tante, kita mau ke mana?
Aku mau sama mama.
Kita jalan-jalan sebentar ya.
Abis itu ketemu deh sama mama.
Ya udah nanti tante beli ini ya.
Seneng banget ketemu kamu di sini.
Kalian kan besok berangkat.
Apa kabar?
Saya nggak bisa lama-lama, Tante ya.
Nganter mama aja soalnya.
Yakin kamu gak mau ikutan lunch sama kita?
Masih harus ketemu orang soalnya.
Semoga dilancarkan sampai tujuan.
Kabarin Tante atau Michelle ya.
Kalau kamu jalan-jalan ke Amerika.
Maaf ya, aku tahu kamu buru-buru.
Tapi ada yang aku pengen tanyain sama kamu.
Mama kamu udah kenal sama Andin?
Aku senang dengarnya.
Salam ya Al buat Andin.
Kalau nanti kita ketemu lagi.
Aku bisa jadi sahabat yang baik buat Andin.
Soalnya kemarin-kemarin itu.
Sepertinya hubungan aku sama Andin itu agak kurang baik.
Andin itu adalah wanita yang
Sangat beruntung karena dia itu memiliki kamu.
Tapi setelah aku pikir-pikir,
Kamu adalah laki-laki yang paling beruntung.
Bisa mendapatkan istri sebaik Andin, Al.
Semoga kalian bahagia ya.
Terima kasih, Al.
Terima kasih untuk pertemuan kembali ini.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
Aku tidak akan pernah menjadi siapa-siapa buat kamu.
Tapi aku bahagia mengenal kamu.
Sampai ketemu lagi ya.
Jaga kesehatan di sana.
Sampai ketemu lagi. Berupaya. Engkau jauh di mata, tapi.
Gue bakal balikin Rena ke ntar malem.
Besok pagi aja.
sini kada er
Rena lagi sama bapak jalan-jalan. Belum pulang.
Lagi ibu datangnya dadakan sih.
Namanya juga sidak, Pak. Pasti dadakan.
Saya izin tunggu di dalam ya.
Saya telepon Pak Bos dulu ya.
Katanya ada jadwal kunjungan.
Kok mendadak ya?
Ya emang dadakan katanya Pak Bos.
Terus mereka mau menunggu di dalam nih.
Diizinin nggak Pak Bos?
Ya udah suruh tunggu dalam deh ya.
Oke, Pak Bos.
Gue suruh Andin bawa Rena pulang aja deh ke rumah.
Daripada ibu panti nunggunya lama kan.
Ya Allah, gimana ini?
Kalau Mas Al tahu, Mas Al pasti marah banget sama aku.
Tapi gak mungkin juga kan aku ngerahasiain ini semua.
Aku harus telepon Mas Al aja kali ya.
Saya minta kamu sekarang pulang ke rumah bawa Rena ya.
Ada ibu panti datang soalnya kunjungan dadakan.
Kamu kenapa nangis?
Kamu jangan bercanda deh.
Rena beneran hilang, Mas.
Ini aku sama Mirna juga lagi nyari.
Kamu tuh gimana sih?
Baru ditinggal sebentar, masa Rena udah hilang?
Ngapain aja kamu dari tadi?
Saya nggak mau tahu, cari yang benar.

kok kayak panit gitu
Gitu ya?
Kamu lihat Elsa?
Udah lah Mas, jangan ganggu aku dulu.
Mas, aku lagi nyari anak aku ini.
Gimana kejadiannya?
Ini aku lagi cari.
Udah, kamu jangan ganggu aku dulu ya.
Kenapa tiba-tiba aku ngerasa cemas ya?
Elsa ke mana ya?
Gimana kalau sampai dia berbuat nekat ya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang itu mobil di luar nggak ada?
Kalau Elsa kabur.
Takut papa kepikiran.
Iya, tadi Elsa pamit mau pergi sebentar, Pa.
Aduh, kenapa kamu kasih? Kan kondisinya masih lemah.
Nanti kalau ada apa-apa gimana?
Udah, kamu telepon suruh pulang.
Aku telepon Elsa. Iya.
Aduh, gak diangkat-angkat lagi teleponnya.
Nino juga belum ngasih kabar sampai sekarang.
Saya minta hari ini restoran tutup lebih awal.
Cari Rena sampai ketemu, cari di dapur, cari di gudang, cari di kamar mandi, cari di mana pun.
Kalau bisa cari di bawah meja.
Tolong cari sekarang.
Rena masih dicari, Mas.
Kamu tuh gak bisa dikasih tanggung jawab ya?
Kemarin air panas, sekarang Rena hilang.
Keterlaluan kamu, Din, ya.
Dia nggak pantas untuk dibentak.
Ini urusan rumah tangga saya.
Anda bukan siapa-siapa.
Iya, saya bukan siapa-siapa.
Tapi sebagai seorang suami.
Harusnya Anda pentingin Reina daripada emosi Anda.
Dan saya nggak suka kalau Anda membentak Andi.
Berhenti ya kalian.
Mendingan kita cari aja Rena sekarang.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Masih ada aja ya orang.
Rena, aduh ke mana sih ini anak?
Ini anak ke mana sih?
biar aku telfon
biar aku telfon
Aduh.
biar aku telfon

Biar saya yang telepon.
Jangan-jangan dia tahu lagi kalau anaknya nggak ada.
Jangan pernah main main sama saya, Elsa.
Atau bukti kuret saya berikan ke Nino yang ada di hadapan saya.
Saya lihat dari CCTV restoran kalau kamu bawa Rena.
Sial, gue nggak tahu lagi restoran itu ada CCTV.
Jawab pertanyaan saya.
Jawab yang jujur, Elsa.
Atau kamu tahu apa yang akan saya lakukan sama.
Saya ada di Taman Terataiwangi.
jangan lupa langsung berikuti
Kenapa Elsa sebegitu takutnya sama Aldebaran?
jangan lupa langsung berikuti
Seharusnya kamu tuh gak ninggalin Rena ya.
Kalau sampai Rena kenapa-napa, kamu saya pecat.
jangan lupa langsung berikuti
pulang ke rumah neko jaya kesana

kamu pasti bisa pergi dari sini
jangan lupa langsung berikuti
jangan lupa langsung berikuti
Nya.
Ini minuman yang tiga loh, Mbak. Tapi Rena kok belum datang juga ya?
Iya, Bu, namanya kan juga Jakarta. Jakarta itu kan macetnya nggak ada obat, Bu, ya toh?
Bu, nanti kalau minumannya mau ditambah tinggal panggil Kiki ya.
Kiki, I'm home, darling.
Rena ya? Iya, benar, Bu. Maaf, Bu, ibu ini yang pernah datang ke panti.
Betul sekali, Ibu. Ibu ternyata masih ingat sama saya ya.
Pantas saja rasanya saya pernah lihat ibu sebelumnya.
Kemarin waktu Rena terkunci di kamar mandi, saya mau sapa ibu. Tapi karena panik, jadi saya nggak tanya-tanya.
Nggak apa-apa, saya paham kok, Bu. Saya juga waktu itu sedang panik sekali memang.
Jadi ibu ini ibunya Pak Aldebaran?
Bukannya waktu itu ibu belum tahu Pak Al sudah menikah?
Ya, saya memang ibunya Pak Aldebaran.
Dan pada waktu itu memang saya belum tahu karena memang saya baru pulang dari luar negeri. Tapi.
Sekarang semua sudah clear, semua baik-baik saja dan Andin sudah kembali. Jadi ibu panti.
Perlu khawatir. Baguslah kalau begitu. Saya senang mendengarnya. Tapi saya boleh
Nunggu Rena, Bu. Boleh, Bu, silahkan. Sure, silahkan. Silahkan diminum, Bu.
Aku mau mama. Adek, adek mau pulang. Adek jangan takut. Om orang.
Baik kok. Nanti Om antar pulang deh. Mau pulang kan?
Ade jangan takut, Om janji, Om pasti nganterin Ade pulang.
Tapi gimana Om mau nganterin adik pulang? Kan kita nggak tahu alamatnya.
Ya udah, sekarang adek kasih tahu ya alamat.
Rumahnya di mana? Biar Om bisa antar adek pulang. Rumah aku di Pondok Pelita, di Jalan Alamanda.
Mangsa gede nih. Buruan lo kabarin yang lain. Oke.
kasih suratnya kebos apro
Siapkan uang 2 miliar atau anak Anda tidak selamat.
Udah pasti gawat nih Maki.
Ini Kiki harus kasih tahu Bu Rosa ini, Uya.
Sebentar ya, Bu, ya.
Ada apa, Bu?
Sebaiknya ibu panti gak usah tahu.
Pastikan dulu soal ini ke Al.
Mohon tunggu ya, Bu, ya.
Ada apa, Mbak?
Apa ada hubungannya dengan Rena?
Jangan sampai Bu Panti tahu kalau Reina lagi dalam masalah.
Ibu mau minum teh lagi, diambilin lagi?
Kalau gitu Kiki permisi ya.
Gue ngapain coba ngasih tahu dia kalau gue ada di taman ini?
Kalau dia tahu anaknya beneran diculik.
Gue harus kabur.
Iya, Pak. Oh ya udah.
Oke, keluar. Elsa, saya bilang keluar. Elsa keluar.
Saya nggak tahu Rena di mana.
Saya tanya sekali lagi sama kamu.
Jawab pertanyaan saya.
Atau hari ini juga saya laporin kamu ke polisi.
Jangan kasar dengan istri orang.
Saya nggak kebayang sikap Anda di rumah.
Bisa diem?
karena ulah istri anda
saya tidak bisa menjaga anda
Karena ulah istri Anda.
Nyawa anak saya terancam.
Mau Anda tanggung jawab?